BNPT Bapak Komjen Pol Suhardi Alius.
Kita bicara soal WNI ex-ISIS yang kemudian diwacanakan untuk dipulangkan, Pak. Jadi sebetulnya kajian strategis dari BNPT dan juga kementerian serta lembaga terkait untuk WNI ex-ISIS ini sudah sejauh mana, Pak, sebetulnya?
Sementara ya. Mas, saya ralat ya, diwacanakan dipulangkan itu dari mana tuh? Saya nggak pernah, kita nggak pernah loh ya. Pemerintah tidak pernah melemparkan wacana-wacana itu. Yang ada kita rapat, di Polhukam, ada informasi intelijen seperti ini, udah kita verifikasi, mohon petunjuk dari seluruh kementerian.
Lembaga untuk bersikap atau gimana secara hukum dan sebagainya. Itu yang ada. Jadi tidak ada. Hasilnya apa, Pak, sementara? Ini masih dibicarakan, ya, masih dibicarakan, butuh waktu karena mereka kan juga perlu lihat lagi undang-undang, lihat lagi dan.
Sebagainya. Pandangannya bukan cuma masalah hukum saja, mungkin dari aspek-aspek lainnya yang mesti dilihat dan sebagainya. Jadi tidak ada, saya ralat betul wacana pemulangan itu tidak ada dari pemerintah sekali lagi teman-teman sekalian. Dan ini yang saya
Saya minta tolong supaya masyarakat jangan dibuat resah gitu loh, ya. Tidak ada wacana itu, tidak ada sampai sekarang gitu, belum ada tuh. Yang ada kita membahas, ada informasi intelijen masalah seperti ini, seperti ini. Nah, bagaimana nanti? Oke, jadi belum diputuskan sebetulnya sekitar 600-an WNI ini mau diapakan itu belum diputuskan? Belum ada sama sekali. Yang ada kita laporkan justru ini sekarang ada informasi seperti ini, ada sedemikian.
bapak komjen paul soehardi alius

Kita buat dalam tempo tertentu, ya. Kita mengukur dari tingkat radikalnya. Ini pengalaman yang lalu, ya. Untuk mereduksi itu tidak mudah. Tadi saya katakan orang menjadi radikal hitungannya tahunan. Mana bisa sebulan 2 bulan terus bisa baik lagi.
Bilang itu kan sangat nonsens. Makanya program deradikalisasi itu di dalam lapas dan luar lapas. Kan dalam lapas saja dia mungkin karena terdesak, dia ngikut-ngikut. Begitu keluar lapas, dia main lagi, kan bisa seperti itu konteksnya. Nggak mudah.
Tidak bisa menjamin kemudian siapa pun kombatan kah atau WNI ex-ISIS yang kemudian kembali ke Indonesia di program, ikut program deradikalisasi bisa kemudian bisa mengembalikan lagi pemahamannya. Semua itu bisa terjadi. Bahkan yang jangankan yang di luar, yang di sana ini aja bisa terjadi kok dalam itu. Itu yang kita pantau sekarang. Sekarang ada sekitar 150 mantan teroris yang ikut.
Lihatnya. Tapi kalau mereka yang ngomong ilmunya agamanya lebih tinggi, punya pengalaman, dia menyalahkan. Kalian salah menafsirkan ayat. Nah, penting sekali itu. Nah, itu justru membawa hasil yang positif. Kelompok-kelompok potensial itu.

Baik perlu atas dasar kemanusiaan, kira-kira begitu. Sejauh ini BNPT melihat WNI eksis ini sebaiknya memang diapakan nggak? Karena kan ada dua opsi sementara yang disampaikan oleh Pak Menko Polhukam ya. Saya

Setiap pertemuan kita di New York, kemudian di Vienna, itu masalah PBB, masalah itu, masalah isu terorisme selalu kan banding. Nah, mereka kita sampaikan apa yang mesti kita
Perbuat itu sampaikan dalam forum itu. Nah, itu kan disikapi oleh Kementerian Luar Negeri contohnya. Kemudian bagaimana dengan status kewarganegaraan itu disikapi oleh Kementerian Kumham contohnya, termasuk imigrasi. Kemudian dari masa intelijen apa yang
Melatar belakangi sehingga mindsetnya bisa ini intelijen bermain, Pak BIN. Kemudian Densus 88 bagaimana nih yang bisa kita penindakan, kemudian bagaimana paskanya itu. Jadi semuanya berkontribusi di sini. Artinya BNPT tidak bisa berdiri sendiri untuk bisa mengurusi soal. Tidak bisa, tidak bisa, tidak bisa. Lembaga ini didirikan sebagai koordinator.
Undang-Undang Nomor 5 2018 juga mengatakan itu gitu.
Jadi kami mengkoordinasikan, sekarang ada tahun ini ada 38, tahun lalu 36 kementerian lembaga.
Karena root causes atau akar masalah dari terorisme kan banyak sekali.
Orang menjadi teroris, menjadi radikal itu kan ada masalah dulunya.
Jangan kita menjadi pemadam kebakaran terus, kita main di hilir terus, sampahnya dari hulu jalan terus.
Nah, sampah di hulu itu urusan siapa? Urusan semua kementerian.
Urusin pendidikannya, urusin kesejahteraannya, urusin ekonominya.
Itu sangat urusin masalah bagaimana beragamanya gitu kan, moderasi.
Beragama, bukan agama jadi moderasi. Ini balik-balik kadang-kadang.
Ini orang yang merugikan.
Sekarang contohnya sekarang saya membentuk kemarin meresmikan pusat kajian atau studi moderasi kebangsaan.
Itu kan lebih bagus, lebih manusiawi, lebih humanis ketimbang pakai radikalisme.
Nah, salah satu contoh itu bagaimana menyiapkan masyarakat kita gitu.
Oke Pak, tadi Pak Suhardi juga mengatakan bahwa memang sulit untuk bisa memastikan bahwa siapa pun mantan.
Katakanlah napiter begitu atau mantan teroris, dia ikut program deradikalisasi.
Apakah memang ini tidak menjadi satu hal yang wajib, Pak, sebetulnya bagi mereka?
Kita katakan wajib, kalau dia nggak mau nggak apa?
Ya kan, program sukarela ini. Ya tadi kan.
Ada keempat klasternya teman-teman sekalian.
Teroris itu begitu masuk sama dalam kasus teroris, ada empat tahapan yang kita sentuh.
Dari proses identifikasi, rehabilitasi, reedukasi, sampai reintegrasi sosial kembali ke masyarakat.
Nah, mereka dibuat dalam 4 klaster.
Inti atau hardcore, ada militan, ada supporter, ada simpatisan.
Ini treatmentnya beda-beda gitu.
Kalau ngadepin yang ya hardcore, kasih yang lebih rendah ilmu agamanya dimakan sama mereka gitu.
Adu dalil, adu ayat, repot.
Jangan salah terbalik pula nanti yang macam sipir-sipir terpengaruh gitu.
artinya memang tantangannya cukup sulit ya pak untuk
Besar sekali.
Apalagi ini berkaitan dengan ideologi misalnya.
Fisiknya bagus-bagus aja, tapi kepalanya udah lain isinya gitu.
Nah, ini harus kita netralisir.
Jadi sekarang jangan underestimate.
Dan kita butuh bantuan semua masyarakat untuk itu.
Mari kita buat tenang masyarakat.
Oke, jadi sementara memang terkait dengan 600 WNI eksis ini belum diputuskan dan memang masih dikaji sejauh mana kemudian.
Oke, jadi dari BNPT belum ada rekomendasi atau kemudian opsi yang mana yang sebaiknya dilakukan?
Rekomendasi itu cuma kita sampaikan nanti Pak Menko Polhukam yang memutuskan.
Dari semua kementerian itu.
Dan saya yang paparan kan, begini situasinya, begini-gini, dan internasional kayak begini, begini.
Nah, semua kementerian ngomong, tinggal disimpulkan nanti beliau jadi keputusan.
Ada target Pak sampai bulan apa kira-kira, apakah di tahun ini?
Menko Polhukam.
tapi yang jelas kami harus siap terus
Oke, baik, terima kasih banyak Pak Suhardi Alius, Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih, Pak.